Kita beralih ke ibu kota setelah kebakaran melanda permukiman padat penduduk di kawasan Kampung Bandan, Pademangan, Jakarta Utara.
Warga mulai mencari sisa barang di antara puing rumahnya yang hangus.
Hasil mengais barang yang masih bisa digunakan rencananya dijual kepada pemulung dan uangnya untuk membeli makanan.
Inilah reruntuhan rumah setelah terjadi kebakaran di Kampung Bandan, Pademangan, Minggu pagi.
Sejumlah warga berupaya mengais sisa barang yang masih bisa dimanfaatkan di antara puing rumah yang hangus terbakar.
Barang yang berhasil dikumpulkan warga direncanakan dijual kepada pemulung untuk menutup biaya kebutuhan sehari-hari.
Warga menduga api berasal dari ledakan kompor di salah satu rumah dan merambat ke rumah warga yang lain.
Warga pun tak sempat menyelamatkan barang berharganya.
Kini warga hanya mengharapkan adanya bantuan dari pemerintah, terutama tenda pengungsian dan selimut.
Warga mengaku baru mendapat bantuan makanan untuk sahur dan berbuka.
Puasa. Begitu pulang, terus sholat johor dulu.
Sholat zuhur, nenek tidur, baru setengah jam.
Apaan sih lu, gua baru tidur, puyeng.
Tahu nggak, saya bilang, oh api gede.
Nenek keluar kelap udah ke sini.
Nyawa yang penting sama surat udah penting ya.
Nggak ada yang bisa diselamati barang-barang.
Enggak ada. Ada yang selamat.
Yang bisa diambil.
Nggak ada yang bisa dicari. Iya.
Tadi malam nenek tinggal di mana?
Nenek tidur di karung.
Di depan itu.
Ya lapak.
Belum ada bantuan ya?
Belum ada bantuan dari pemerintah.
Sampai semuanya, Bang, tinggal di sini.
Waktu lagi kebakaran istri mana?
Oh, pada kerja semuanya.
Jadi benar-benar kosong ya?
Berapa rumah sekarang?
Yang kebakar berapa RT sih?
RT berapa aja? 11, 12.
RW-nya RW berapa? RW 5. RW 5 ya.
Ini pas sudah dikumpulin mau buat apa nanti?
Siapa tahu yang ada sih.
Mau dijual lagi.
Sebelumnya kebakaran hebat menghanguskan permukiman padat penduduk di Kampung Bandan Pademangan.
Akibatnya, ratusan keluarga di 3 RT kehilangan tempat tinggal.
Gunawan Sugro, Jakarta.